Pisang, benarkah pisang bisa membantu program hamil?
Membimbing para wajib pajak untuk melaporkan SPT mereka. Dea.
Pengen ngerasain ngalahin UPH lah ya pasti ya.
Atau meniru atau paling tidak mengambil peran yang penting.
Biar nggak ketinggalan nih untuk informasi terkini.
Gah, video yang kemarin ini udah diedit belum?
Setelah itu kita baru beri isian yang lain.
Nah, jadi pas lagi dapet tau libur, kan jatuhnya waktu itu bilangnya libur kan.
Beberapa karya lukis dan piala ia pajang di rumahnya.